Pembangunan di desa kerap dijadikan tolok ukur dalam menentukan arah kemajuan suatu negara.
Sesuai dengan amanat Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang Desa.
Pemerintah mengalokasikan dana desa melalui mekanisme transfer kepada kabupaten kota.
Fokus utama dari penyaluran dana ini adalah untuk membiayai pembangunan dan pemberdayaan masyarakat perdesaan.
Sejak awal dilaksanakan pada tahun 2015, anggaran dana desa terus ditingkatkan.
Dari 20,67 triliun hingga mencapai 70 triliun rupiah pada 2019. Kalau 4 tahun yang lalu dana desa banyak dipakai untuk pembangunan infrastruktur, karena memang desa.
Membutuhkan infrastruktur. Presiden berharap 5 tahun ke depan dan mulai tahun ini sudah dicoba.
Untuk dana desa lebih banyak dialokasikan untuk pembangunan SDM dan pembangunan ekonomi desa.
Kucuran total ratusan triliun rupiah dari dana APBN ini berdampak pada penurunan angka kemiskinan nasional.
Seperti di Kabupaten Tabanan, Bali. Desa-desa di sini dibangun sesuai dengan potensi masing-masing.
Tanah yang subur membuat Tabanan dijadikan lumbung.
Di Pulau Dewata.
Mendukung potensi tersebut, masyarakat desa setempat mendapat bantuan pembangunan rice milling.
Atau tempat penggilingan beras dari pemerintah yang disalurkan melalui dana desa.
Hal tersebut berdampak pada penurunan biaya produksi petani.

dalam masalah kesehatan ekonomi dan penduduk

Untuk membangun sebuah negara yang sejahtera dengan ekonomi yang merata.
Mau tidak mau harus dimulai dari desanya.
Dan Indonesia memiliki sekitar 70 ribu desa dan diharapkan ya idealnya setiap desa itu bisa mandiri.
Memiliki sumber sumber perekonomiannya sendiri.
Dan sehingga bisa mengentaskan kemiskinan rakyatnya di daerahnya.
Dan pemerintah 5 tahun terakhir ini sudah banyak yang memberikan bantuan dalam bentuk dana desa.
Dan diharapkan dengan bantuan ini juga setiap desa di Indonesia bisa jauh lebih inovatif.
Bisa jauh lebih ya kreatif dalam menciptakan perekonomian dan sumber-sumber ekonomi yang baru.
Nah, Insight with Desi Anwar saat ini berada di Desa Selemadeg.
Di Kabupaten Tabanan, Provinsi Bali.
Untuk melihat apa saja inovasi yang dilakukan di daerah ini.
untuk itu kita akan mencari informasi
Kita sudah ditemani oleh Menteri Desa dan Pembangunan Desa Tertinggal dan Transmigrasi, Pak Eko Putro Sanjoyo.
Mbak Desi.
Ini privilege sekali ya bagi kita ya, melakukan interview dengan pemandangan seperti ini.
Ini begitu indah yang namanya Indonesia, memiliki sumber daya alam yang luar biasa.
Dan Pak Eko sendiri di sini pungker ya, kunjungan kerja.
Bagaimana Pak Menteri?
Apa yang Pak Eko lihat di sini yang dilakukan oleh Desa Selemadeg dari segi inovasinya?
Dari segi ya penggunaan dana desa yang selama ini mereka dapatkan.
Ya, Kabupaten Tabanan Mbak Desi lihat ya, pertaniannya bagus sekali.
Ibu Bupati mengatakan bahwa Tabanan ini lumbung padinya Bali.
Selain sektor pertanian juga sektor peternakan, perikanannya juga mensuplai daerah-daerah lain di Bali.
Tapi kalau kita lihat sektor pertanian ini sebenarnya bisa menghasilkan pendapatan di luar sektor pertaniannya.
Di samping pertanian yang memberikan pendapatan.
Sekarang kita push juga di sektor pariwisata, terutama ekowisata.
Mbak Desi ngelihat sebentar lagi Ibu Bupatinya akan membuat desa-desa wisata.
Ya, saat ini sudah ada 93 desa wisata, saya dengar tadi dari Ibu Bupati.
Jadi pendapatan masyarakat bisa lebih baik karena pertanian juga bisa menghasilkan pendapat lain di sektor pariwisata.
Jadi mau tidak mau kan inovasi itu kan penting ya.
Sehingga tidak hanya ya mengandalkan sumber yang ada di sini, tapi memberikan nilai tambah tadi kan yang disebutkan.
Tapi untuk sebuah desa ya seperti Desa Selemadeg ini dan juga di kabupaten ini.
Kira kira apa yang perlu dimiliki ya supaya bisa mengembangkan diri, bisa menciptakan sumber sumber ekonomi yang lain.
Sehingga meningkatkan nilai taraf kehidupan masyarakat.
Jadi banyak desa-desa yang tergantung dari sektor pertanian, rata-rata mereka tidak fokus.
Nah, kalau kayak di Tabanan ini fokus padi, peternakan, kelapa, sama perikanan.
Jadi dengan fokus itu ada skala ekonominya, Mbak.
Nah, Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal ada program Prukades yang didukung oleh 9 kementerian lainnya.
Kita link-kan juga dengan dunia usaha dan perbankan.
Jadi ada economic of scale-nya, jadi cost-nya lebih murah.
Kemudian karena skalanya besar kita bisa libatkan swasta untuk membangun sarana pasca panen.
Kayak Mbak Desi nanti mungkin lihat di sini ada penggilingan padinya juga, jadi added value-nya buat masyarakat lebih besar.
Hanya dengan begitu masyarakat juga tidak pusing untuk bagaimana memasarkannya.
Nggak pusing harganya jatuh karena ada off takernya.
Dengan begitu bank juga tidak takut memberikan kredit kepada petani dan UKM karena risknya menjadi kecil.
Iya, dan apalagi kalau di Tabanan ini mungkin.
Dari segi dijualnya tidak susah lah.
Orang datang sini saja sudah bisa langsung selfie, foto-foto dan lain sebagainya.
Tapi wisata, memang Bali terkenal ya wisata.
Tapi bagaimana mengembangkannya dan apa apa saja kira kira yang kalau kita.
Apalagi pengunjung dari luar yang bisa kita dapatkan di sini ya.
Perlu dikembangkan supaya menjadi pendapatan yang lebih.
Bali dan khususnya Tabanan ini memang sudah tidak asing lagi dengan pariwisata.
Di Tabanan ini ada Bedugul, ada Tanah Lot.
Itu mereka sudah terbiasa mengelola wisata.
Sekarang tinggal bagaimana manajemen wisata yang sudah sukses di Tanah Lot, di Bedugul, ditularkan ke desa-desa.
Tadi saya bicara sama Ibu Bupati bahwa sebentar lagi dana desanya juga akan dipakai untuk membantu membuat homestay-homestay.
Wisatawan itu juga butuh kenyamanan.
Jadi nanti akan dibangun toilet-toilet yang berskala hotel bintang 4.
Jadi wisatawan kalau mau ke toilet atau mau mandi lebih gampang di desa-desa yang ada di Tabanan ini.
Jadi pendapatannya juga bisa otomatis.
Kalau idealnya ya dari misalnya kalau hanya mengandalkan ya pertanian di sini dan kemudian dikembangkan menjadi daerah wisata.
Itu peningkatan dari segi pendapatan suatu daerah atau khususnya satu desa itu bisa berapa ya, Pak?
Kayak di Tanah Lot saya yakin BUMDesnya itu pendapatannya lebih besar daripada dana desanya.
Di Desa Kutuh kita tahu sendiri pendapatan BUMDesnya bisa
Keuntungan bersihnya 17 miliar.
Membayar pajaknya lebih dari 3 miliar.
Padahal dana desanya hanya 800 juta rupiah.
Jadi nanti dengan pendapatan di sektor pariwisata tersebut bisa dipakai untuk mengembangkan infrastruktur lagi.
Karena kalau kita hanya membangun infrastruktur terus, nanti lama-lama kebanyakan infrastruktur, merawatnya aja tidak cukup nanti.
Jadi dana desa 5 tahun yang akan datang lebih banyak diarahkan untuk pengembangan SDM dan pengembangan ekonomi desa.
Ini bentuk-bentuk kolaboratif kerjasama dengan pusat dari Kementerian Desa khususnya dengan desa di sini dan kabupaten itu bagaimana, Pak?
Eko baik atau bentuk bentuknya kerjasamanya seperti apa, kolaborasinya bagus.
Karena ini kan biasanya yang kunci ya, harus ada semacam persamaan ya visi antara dari kementeriannya dan juga dari pemerintah daerahnya.
Ya, kalau Kabupaten Tabanan ini kebetulan bupatinya juga drive-nya ada, leadership-nya kuat.
Beliau juga mempunyai perusahaan daerah juga.
Jadi BUMDes-BUMDes itu juga didampingi oleh perusahaan daerah yang on mutual benefit base.
Jadi perusahaan daerah juga untung, BUMDesnya juga untung.
Perusahaan daerah itu mempunyai network ke grocery-grocery, ke sarana pasca panen dan lain sebagainya.
Jadi ada affirmative action supaya tidak ada investasi dari luar saja itu yang.
Bahkan di beberapa kabupaten seperti di Banyuwangi, itu bupatinya membuat perda bahwa untuk pembuatan hotel-hotel untuk bintang 3 ke bawah tidak diberikan izin.
Yang diberikan hanya bintang 4, 5 ke atas, yang di bawah itu dialokasikan untuk supaya homestay tidak ada saingan.
Jadi homestay-nya juga bisa berkembang.
Karena kalau tidak kan uangnya kan nanti larinya kan keluar semua ya.
Nah, Pak Eko, ini program ya dana desa ini.
Ini kan Pak Jokowi sudah akan memasuki periode kedua.
Cukup banyak dari tahun ke tahun. Setahu saya ya jumlah dana yang dialokasikan setiap desa juga semakin meningkat.
Mungkin bisa ceritakan sedikit perjalanan penggunaan selama ini dan kenapa dari tahun ke tahun itu memang meningkat dan diharapkan digunakan untuk apa apa saja.
Jadi nomor satu, dana desa ini kenapa diperlukan?
Karena sebelum tahun 2015 itu masih banyak desa-desa yang belum pernah mendapatkan dana pembangunan dari pusat.
Dan sampai tahun 2015, walaupun ribuan triliun sudah dikucurkan untuk pembangunan sejak reformasi, tapi masih ada lebih dari 25.000 desa tertinggal.
Nah, sejak adanya dana desa dipastikan semua desa mendapatkan dana desa.
Tapi memang kendala awalnya ini karena program baru dan dilakukan secara masif di hampir 75 ribu desa, tidak semua desa siap.
Tapi karena komitmen dari Pak Jokowi sangat kuat, pada saat kritik begitu besar tentang ketidakberhasilan dana desa di tahun pertama.
Pak Jokowi malah justru mendabelkan dana desanya dan beliau mengatakan bahwa pendampingan harus diperkuat.
ini karena pendampingannya

Pendampingannya. Karena pendampingan, dukungan.
Dari kepala daerah, dari kepolisian, dari kejaksaan, dan termasuk dari media.
Media juga rajin mengkritik, rajin memberikan informasi yang berhasil, sehingga partisipasi masyarakat menjadi lebih besar.
Karena keberhasilan dana desa ini tergantung partisipasi.
Dan juga pengawasan juga lebih diperketat.
Dan 5 tahun ke depan ini akan terus ditingkatkan.
Tapi apakah ada perbedaan lah istilahnya dalam fokus penggunaan dana itu yang diharapkan dari desa-desa?
Nomor satu dari jumlahnya udah beda.
Kalau sebelumnya 5 tahun pertama Pak Jokowi ini dana desa dialokasikan 257 triliun.
Beliau berkomitmen 5 tahun ke depan akan dinaikkan menjadi 400 triliun.
Itu yang pertama.
Kalau 5 tahun pertama kita fokus kepada pembangunan infrastruktur, 5 tahun berikut ini kita akan lebih fokus ke pembangunan SDM dan pembangunan ekonomi desa.
Jadi ada perbedaan.
Karena infrastrukturnya sudah banyak yang dibangun.
Sudah banyak dan bahkan nanti kalau terlalu banyak fokus ke infrastruktur justru biaya.
Merawat.
Dan kalau ini kita bisa pertahankan dalam waktu kurang dari 10 tahun, mudah-mudahan stunting di Indonesia udah siap.

Jadikan prioritas untuk 5 tahun ke depan.
Kira yang sudah istilahnya dibantu lah dari sangat.
Ketertinggalannya itu?
Ditargetkan untuk mengentaskan 5.000 desa tertinggal.
Alhamdulillah dengan partisipasi dari banyak pihak, dari banyak kementerian.
Dari kepala daerah, kepala desa, kepolisian dan kejaksaan.
Awal tahun lalu menurut survei BPS kita telah berhasil mengentaskan lebih dari 6.500 desa tertinggal.
Jadi target sudah terlampaui awal tahun lalu.
Kita juga diminta untuk menciptakan 2.000 desa mandiri.
Awal tahun lalu sudah tercipta 2.700 desa mandiri.
5 tahun yang akan datang dari hasil kajian kita dengan Bappenas,
Dengan Kementerian Keuangan, kita ditargetkan untuk mengentaskan lagi 5.000 desa mandiri dan 10.000 desa tertinggal.
Tapi saya yakin akan tercapai karena base-nya sudah lebih ada.
Kalau dulu kan infrastrukturnya belum ada.
Ini semua bisa ada key performance indikatornya lah istilahnya.
Apa apa saja? Apakah dari ya itu penghasilan atau pendapatan daerah?
Dari pendapatan masyarakat.
Itu rata-rata dua kali lipat ya?
Kalau di tahun 2014 pendapatan masyarakat desa itu hanya 574.000 per orang per bulan.
Kemudian dari penurunan kemiskinan.
Untuk pertama kali dalam sejarah Indonesia 2 tahun terakhir ini.
Penurunan kemiskinan di desa pace-nya dua kali lipat lebih.
Di desa lebih cepat dua kali lipat daripada di kota.
Kalau ini kita bisa pertahankan mungkin 7 tahun lagi.
Jumlah orang miskin di desa akan lebih kecil daripada di kota.
Angka stunting juga dengan terbangunnya puluhan ribu polindes, posyandu.
1 juta lebih sarana air unit, ratusan ribu MCK.
Itu menurunkan angka stunting tentunya dengan kerjasama dengan Kementerian Kesehatan.
Kementerian PUPR dalam membangun sarana air bersih juga.
Dan kalau ini kita bisa pertahankan dalam waktu kurang dari 10 tahun.
Mudah-mudahan stunting di Indonesia udah single digit.
Pak Eko selama 5 tahun ini ya. Jadi.
Sudah achieve semua target yang dibuatlah khusus untuk Pak Eko sendiri sebagai Menteri Desa?
Alhamdulillah dengan komitmen dari semua pihak.
Mulai dari pemerintah daerah, kita juga dibantu dengan kementerian lain.
Dibantu kepolisian, kejaksaan, dan yang paling penting media ikut membantu juga.
Sehingga partisipasi masyarakat bisa lebih besar lagi.
Partisipasi masyarakat ini penting sekali dalam keberhasilan pengelolaan dana desa.
Itu menunjukkan bahwa tata kelolanya sudah lebih baik.
Tapi overall happy ya. Tapi pasti.
Target-target sudah kecapai.
Bahkan sekarang kita dijadikan model oleh Bank Dunia dan IFAD.
Sekarang ada 23 negara yang belajar tentang pengelolaan desa di Indonesia.
Dan kolaborasi khususnya dengan kementerian lain.
Karena kan banyak sekali kementerian yang juga fokusnya kan ke desa.
Mau tidak mau ya, karena Indonesia ini masih negara yang agraris ya.
Jadi 19 kementerian dan lembaga yang ada di kabinet Pak Jokowi ini.
Anggarannya lebih dari 500 triliun tuh ke desa.
Dan kerjasamanya bagus selama ini.
Selama ini cukup bagus.
Tapi terus terang yang paling sulit ya dalam mengelola Kementerian Desa ini.
Karena ya ada daerah yang tertinggal, transmigrasi dan lain sebagainya.
Ini kan salah satu yang banyak headache-nya lah istilahnya.
Saya beruntung kebetulan dapat komitmen kuat dari Pak Jokowi.
Jadi setiap ada masalah kita bisa laporkan ke presiden.
Dan Presiden langsung merataskan sehingga saya dapat bantuan dari kementerian lain gitu.
Jadi ada 9 kementerian yang ikut dalam program Prukades kita.
Itu anggarannya lebih dari 60 triliun masuk di lokasi-lokasi tersebut.
Padahal anggaran Kementerian Desa cuma 5 triliun.
Di situ juga masuk apa namanya, selain dana desa yang 60 triliun.
Juga investasi swasta 47 triliun di kawasan perdesaan.
Dan 17 triliun di kawasan transmigrasi, kemudian kurnya ada 40 triliun.
Jadi anggarannya lebih dari 200 triliun tuh di kawasan-kawasan itu.
Makanya target-target RPJM jadi bisa kecapai karena kolaborasi tadi.
Baik, walaupun sebenarnya kan anggaran untuk Menteri Desa sendiri kan tidak seberapa ya. 5 triliun.
Tapi ternyata hasilnya kan bisa jauh lebih besar.
Bisa diberikan contoh beberapa yang Pak Menteri sendiri merasa
Paling bangga karena bisa dijadikan desa contoh.
Ya, kalau Tabanan ini karena di sini banyaklah ininya.
Banyak yang bisa dijual lah istilahnya, tanahnya subur.
Dan banyak sekali yang mereka bisa produksi.
Tapi kan di Indonesia ini kan beda beda desa, beda budaya.
Beda kekayaan alamnya dan lain sebagainya, bahkan banyak yang justru.
Contohnya di Sumba Timur, di daerah Melolo sana.
Itu daerahnya memang agak kurang beruntung karena berbatuan dan berbukit-bukit.
Kemudian kering, jadi satu tahun hanya ada 3 bulan air.
Sisanya sungainya pun kering gitu.
Nah, ternyata dengan kerjasama kita dengan 100 universitas.
Kita kan setiap tahun ada mengirimkan 75 ribu mahasiswa KKN.
Itu adalah salah satu local university punya riset, ternyata daerah tersebut cocok untuk tanaman tebu.
Nah, data tersebut saya roadshow, saya keliling ke dunia usaha, saya tawarkan.
Ternyata ada satu konglomerat yang tertarik untuk investasi.
Bikin pabrik gula di sana. Bahkan mereka ikut membantu melakukan cut and fill.
Membuat embung senilai 260 miliar gitu ya.
Jadi di daerah Melolo tersebut kita memakai teknologi dripping irrigation.
Mungkin yang pertama di Indonesia juga, itu biasanya ditaruh di Timur Tengah.
Dengan bisnis model ini masyarakatnya satu keluarga yang kita kasih tanah 3 hektar.
Itu bisa mendapatkan pendapatan sampai 85 juta per tahun.
Nah, pemerintah partisipasinya di mana? Kementerian PU membantu membuat jalan dari lokasi pabrik.
Ke pelabuhan, Kementerian BUMN melalui Pelindo 3-nya memperbesar pelabuhannya itu 500 miliar lebih.
Dan PLN membuat power grid karena by productnya itu dijadikan power plant.
Dijual ke PLN, PLN jual lagi ke petani-petani untuk menjalankan pompa-pompa air untuk irigasi.
Iya, jadi mau tidak mau juga harus di situ ada inovasinya, ada teknologinya.
Tapi harus ada financingnya. Tapi yang paling penting lagi kan harus tahu ya kira-kira apa yang bisa dimanfaatkan atau di.
Nah, ini semua bagaimana?
Top down atau bottom up, atau bagaimana mencari dan menggali inovasi inovasi dari masing masing daerah itu?
Karena itu kan kuncinya untuk sustainability sehingga mereka bisa jauh lebih mandiri.
Di dalam model Prukades ini kita minta setiap kepala daerah, bupati,
Itu untuk mengusulkan dua produk unggulan saja.
Nanti kalau dua udah jalan, kita fokus lagi ke dua berikutnya.
Karena kalau terlalu banyak nanti malah nggak jalan.
Jadi kalau mau komoditi pertanian atau peternakan atau pariwisata kita bantu.
Nah, dari situ kita ada tim.
Advisory Kementerian Desa yang dibiayai oleh Bank Dunia.
Di situ ada Pak Renald Kasali, Ibu Afiliani, Pak Bibit Samatrianto, Pak Hermawan Kartajaya.
Dan banyak yang paham tentang business model.
Nah, itu dikaji, setelah itu kita dudukan sama-sama bupati tersebut.
Dengan beberapa menteri yang terkait dan dunia usaha dan perbankan.
Nah, selama ini bagaimana feedbacknya?
Karena apalagi kan di desa yang mungkin tidak terbiasa lah harus berpikir dan mengelola.
Apalagi keuangan dan lain sebagainya, itu pendampingannya modelnya seperti apa?
Kerjasama juga dengan LSM atau supaya dari day to day-nya itu betul-betul bisa diikuti.
Kita dibantu selain pendamping desa yang jumlahnya ada 40.000 tersebut.
Kementerian lain juga banyak yang membuat pelatihan.
Kementerian Keuangan melakukan hal yang sama, BPKP, BPK, Kementerian Dalam Negeri.
Juga kita dibantu kepolisian melalui Babin Kamtibmasnya dan kejaksaan.
Tapi kita juga bekerja sama dengan swasta.
Jadi swasta itu dengan melakukan investasi.
Di desa tersebut, mereka ada committed untuk mendidik dan memfasilitasi masyarakat desanya.
Karena kalau tidak investasinya akan nggak balik kan.
Nah, itu dengan adanya satu bisnis model yang bisa meng-create common interest itu, akhirnya semuanya bisa jalan.
Karena di dalam bisnis model ini unik, Bu.
Yang pertama, Bupati juga senang.
Karena dengan bisnis model ini biaya politik bupati jadi murah.
Ini terbukti pada tahun 2016 kita ada 22 bupati.
Yang ikut dalam model ini.
Bupati tahun berikutnya terpilih kembali dalam pilkada serentak.
Sekarang 200 bupati lebih.
Karena ada hasilnya.
Karena ada hasil, karena masyarakatnya pendapatan naik.
Masyarakat juga senang karena skalanya besar, jadi cost-nya lebih murah.
Kemudian karena terintegrasi secara vertikal, karena ada dunia usaha yang invest.
Jadi mereka tidak perlu pusing lagi untuk memikirkan pasarnya.
Jadi fokus di produksinya saja.
Dunia usaha juga senang karena ada dukungan dari bupati, izin-izinnya jadi gampang.
Ya, kemudian bahkan.
Banyak bupati di luar Jawa yang memberikan tanah gratis.
Untuk dunia usaha yang melakukan pasca panen.
Bank juga senang.
Karena dengan bisnis model ini resikonya kecil sekali.
Jadi bank tidak takut memberikan KUR kepada masyarakat.
Atau mempersulit dana desanya karena waktu pemilihan desa tersebut kalah mungkin. Ya kan?
Jadi ada resistensi.
Saya tinggal telepon KPK, KPK bantu teleponin langsung beres.
Saya tinggal telepon kejaksaan, kejaksaan langsung turun, langsung beres.
Saya tinggal telepon kepolisian, kepolisian turun jadi beres.
Tapi ada contoh yang mungkin paling desa yang sulit lah istilahnya untuk di apakah itu diajak kerjasama.
Atau menimbulkan atau membangkitkan kreativitas dan inovasi sehingga sampai sekarang masih belum terlalu menikmati.
Seperti tadi contoh yang diberikan Pak Eko.
Ya, sekarang saya lebih enak karena banyak dukungan ya.
Gara-gara peran media juga.
Waktu itu ada satu wali kota yang tidak mau menggunakan dana desanya.
Tapi kan sayang haknya masyarakat jadi tidak dapat.
Atau mempersulit dana desanya karena waktu pemilihan desa tersebut kalah mungkin.
Ya kan. Jadi.
Sekarang saya tinggal telepon KPK, KPK bantu teleponin langsung beres.
Saya tinggal telepon kejaksaan, kejaksaan langsung turun, langsung beres.
Saya tinggal telepon kepolisian, kepolisian turun jadi beres.
Jadi enak dengan adanya kerja.
Jadi rata-rata penggunaan dana desa itu sekarang sudah tidak ada masalah dari segi supervisi dan ya kebocoran.
Kebocoran yang berlangsung atau korupsi dan lain sebagainya itu bisa dikatakan jauh berkurang.
Karena dana desa dikucurkan dalam 3 tahap.
Tahap berikutnya tidak akan bisa cair kalau tahap sebelumnya hasil auditnya belum diterima.
dengan baik.
Seluruh desa itu tidak mendapatkan dana desa pada tahap berikutnya.
Jadi itu tata kelolanya lebih baik.
Dan itu terbukti dengan KPI KPI di desa yang meningkatnya cukup baik.
Bisa jadi contoh itu untuk yang program-program.
Ya, orang yang bandel pasti ada tetap.
Tapi saya jamin kalau siapa pun yang main-main sama dana desa pasti ketangkep.
Karena masyarakat mengawasi, media mengawasi, NGO mengawasi, kepolisian, kejaksaan.
Di samping yang seharusnya mengontrol yaitu Pemda sendiri juga ikut mengawasi.
Nah, untuk naik kelas lah istilahnya.
Kan sekarang dibangun yang ada namanya BUMDes ya, BUMN untuk desa.
Nah, ini bagaimana, apa persyaratannya dan kira-kira jumlah BUMDes yang sekarang dimiliki dari awal program ini sampai sekarang itu berapa?
Sekarang sudah terbentuk 41 ribu BUMDes dari 74.954 desa.
Tapi memang tidak semua BUMDes mempunyai sumber daya manusia yang mampu mengelola organisasi bisnis semacam ini.
Jadi yang membukukan keuntungan baru sekitar 12.
Sisanya masih ya pas-pasan gitu lah.
Nah, makanya kita adakan kolaborasi dengan BUMN, dengan swasta.
Ya, sekarang kita ada kerjasama dengan Exxon Mobil untuk membuat pompa-pompa.
Dengan Pertamina juga dengan Pertashop di level-level desa.
Kita ada kerjasama sama beberapa retailer atau grocery besar untuk memasarkan consumer good.
Jadi mereka memberikan sistem kepada BUMDes.
Dan sistemnya itu akan mengatur inventory-nya sendiri.
Dan BUMDes mensuplai warung-warung melalui koperasi-koperasi yang ada di desa-desa.
Tapi perlu adanya BUMDes atau mungkin bisa saja desa berkembang tanpa BUMDes.
Tapi ya tercipta entrepreneur entrepreneur lokal yang berkembang.
Dengan sendirinya.
BUMDes tetap diperlukan supaya desa itu juga bisa mandiri secara finansial.
Jadi diharapkan dana desa itu nantinya bukan menjadi sumber utama pembangunan desa.
Tapi desa mempunyai pendapatan sendiri dari BUMDesnya.
Yang kita harapkan bisa lebih besar daripada dana desa.
Dan sekarang sudah banyak BUMDes-BUMDes yang bukan hanya pendapatannya atau keuntungannya saja, Mbak.
Tapi membayar pajaknya lebih besar daripada dana desa yang diterimanya.
Animo ya khususnya swasta untuk membantu.
Ini kan istilahnya kerja keras dari segi ini ada produknya di sini.
Apalagi di Tabanan saya lihat ini jenis berasnya yang diproduksi di sini.
Saja ada enam, ada beras hitam, beras ungu, beras brown rice, white rice, ini luar biasa banyaknya.
Tapi kan ini semua kan tidak akan bisa dikembangkan tanpa ada brandingnya.
Ada packagingnya, dan yang lebih penting lagi kan ada pasarnya.
Nah, ini semua bagaimana Pak Eko melihatnya?
Karena mata rantainya kan cukup panjang ya.
Sekarang sih harusnya bisa mata rantai lebih simpel karena sekarang kita ada e-commerce kan.
Jadi kita ada kerjasama sama Tokopedia, sama Bukalapak, sama itu.
Itu memberikan marketplace buat produk-produk di desa.
Jadi itu bukan hanya bisa dijual di dalam negeri, tapi bisa dijual di luar negeri.
Kayak beberapa desa di Sulawesi Selatan misalnya.
Dia membuat semacam makanan siap saji tapi yang dikemas gitu.
Jadi kayak rendang atau apa yang dalam bentuk retort yang dikemas kayak sarden gitu, tapi isinya nasi sama sayur.
Itu sekarang udah bisa diekspor ke Malaysia melalui e-commerce tersebut.
Karena kita banyak TKI TKI di Malaysia, di Arab Saudi, di Hong Kong.
Mereka bisa beli, jadi kalau mereka kepengen makan sayur lodeh gitu misalnya.
Nggak perlu harus masak, tinggal itu dimasukkan ke microwave, mereka sudah bisa.
Jadi berarti kan harus ada canningnya, pengemasannya dan harus higienis. Dan itu kita ada pembinaan kayak Ibu Siska,
Siska Soewitomo itu juga ikut memberikan pelajaran memasak.
Standarnya kan juga harus internasional dan lain sebagainya. Selama
Selama ini itu tidak masalah karena ini kan berarti memerlukan biaya tambahan lagi.
Saya lihat ini di Tamadan karena lumbung beras ya, rice mill dibangun.
Ini sesuatu langkah yang.
Memang tidak mudah, Mbak. Kalau biaya pasti ada karena dana desa cukup besar.
Tapi memang tidak mudah mengajarkan itu.
Tapi untung kita dibantu sama Kementerian Perindustrian dalam hal tersebut.
Yang membantu memberikan pelatihan-pelatihan untuk bagaimana catering industry atau food industry itu bisa berkembang juga.
Tapi memang nggak langsung berhasil lah, ada yang gagal.
Tapi ya kuncinya keberhasilan itu kan nggak bisa langsung instan kan.
Kalau Presiden katakan tidak ada sesuatu yang instan.
Tapi kita harus berani mencoba dan harus mulai dari sekarang.
Ya, contohnya kan rice mill yang dibangun di sini di Selemadeg ini.
Kira-kira ke depannya ini akan.
Meningkatkan produksi beras yang ada di sini atau jangan-jangan mungkin karena pemasarannya kurang dan lain sebagainya itu justru Kalau.
Rice mill ini bagus karena Ibu Bupati juga networknya cukup besar.
Jadi buat pemerintah pusat lebih mudah karena Ibu Bupati mempunyai network yang cukup besar.
Tapi ide dari rice mill ini supaya memberikan nilai tambah kepada petani.
Jadi kalau selama ini dijual ke pengumpul, itu kan nilai tambahnya kecil.
Nah, dengan adanya rice mill, dengan adanya gudang.
Dengan adanya resi gudang yang diberikan oleh bank-bank BUMN.
Jadi pada saat harga jatuh, petani tetap bisa mendapatkan uang melalui program resi gudang tersebut.
Barangnya disimpan, tidak harus dijual dengan murah-murah.
Pada saat harganya bagus, stoknya bisa dikeluarkan.
Jadi ini ada nilai tambah.
Iya, tapi kan berarti harus ada inilah pemeliharaannya dan terus menerus ya.
Makanya kita kirim juga, Mbak.
Perlu listriknya, perlu cost-nya untuk Nah, itu perlu.
nah itu perlu pelatihan

nah itu perlu pelatihan kita atas instruksi bapak presiden juga sudah mulai mencari
Kirim pengurus BUMDes, kepala desa ke luar negeri.
Kita sudah mengirim 40 ke China dan 40 ke Korea.
Kita akan lanjutkan lagi untuk wisata.
Kita akan kirim ke Maldives, ke Seychelles untuk belajar manajemen wisata di desa-desa.
Iya, mau tidak mau mungkin 5 tahun dari 10 tahun dari sekarang.
Apalagi dengan adanya inovasi teknologi dan lain sebagainya.
Ini kan selama ini kalau desa di Indonesia itu identik dengan keterbelakangan, kemiskinan.
Dan ini juga menterinya kan menteri desa.
dan ini juga menteri desa
Pembangunan daerah tertinggal.
Jadi seolah-olah inilah.
Tapi ke depannya harusnya menjadi ya mini inilah, mini sentra sentra inovasi.
Mungkin kata desa dan tertinggal itu harus kita.
Statistik nih.
Kalau di tahun 2014 pendapatan per kapita di desa itu hanya 500.
Empat tahun kemudian di tahun lalu sudah naik menjadi 800.
Kita harapkan kalau pace ini kita bisa pertahankan secara matematik dalam waktu kurang dari 10 tahun.
Pendapatan per kapita di desa sudah 2 juta rupiah.
Mungkin 10 tahun lagi penduduk di desa sudah naik dari 120 juta menjadi 150 juta.
Kalau itu terjadi, desa kan akan punya income 300 triliun satu bulan, Pak. Itu akan.
Desa akan punya consumption power 1.500 triliun satu bulan atau 18.000 triliun satu tahun.
Itu lebih besar daripada total ekonomi Indonesia sekarang cuma 16 ribu triliun, Pak.
Jadi desa 10 tahun lagi akan ekonominya akan lebih besar daripada total ekonomi Indonesia.
Indonesia pasti akan lebih besar.
Jadi nama desa mungkin sudah tidak appropriate lagi ya.
Jadi mungkin sentra inovasi dan lain sebagainya.
Karena kalau kita lihat dari pertumbuhan kota dan lain sebagainya itu justru pertumbuhan di desa itu jauh lebih tinggi ya ini persentasenya ya dengan aktivitas.
Tapi nama desa jangan diidentikan dengan hal-hal yang jelek. Karena
Harus ada romantisme di nama desa.
Kayak di Penglipuran tuh desa desa terbersih di dunia loh.
Ada satu desa di Sumba Barat itu mempunyai hotel terbaik di dunia dan termahal di dunia.
Sekarang juga banyak CEO CEO yang namanya nama desa juga, Mbak.
Ada yang namanya Paijo jadi CEO juga gitu.
Jadi nggak ada salahnya dengan
Jadi mungkin ada startup startup nanti ada akan dimulai dari desa.
Sehingga mungkin kementeriannya juga jangan Menteri Desa dan Daerah Tertinggal.
Tapi mungkin Kementerian Desa dan Pusat Kreativitas atau dan lain sebagainya kan.
Dan dari segi keberhasilan itu ada bukti nyatanya.
Apa apa kira kira yang masih harus diperbaiki?
Memang kita melihat ada pertumbuhan yang cukup cepat.
Tapi yang belum kita capai juga masih banyak karena Indonesia negara besar.
Sebagai contoh, dana desa 5 tahun ini bisa membangun lebih dari 300.000 toilet.
Toilet untuk satu negara kecil, mungkin satu negara tersebut isinya toilet semua kan.
Tapi di Indonesia tahun 2014 menurut data TNP 2K membutuhkan 5 juta toilet komunal.
Jadi kita masih perjalanannya masih panjang.
Jadi masih kita belum boleh berpuas diri karena masih banyak long way to go gitu.
Indonesia dalam 4 tahun terakhir ini mampu membangun hampir 200.000 km jalan desa.
Itu angka yang fantastik kan.
Tapi kalau dibagi dengan jumlah desa dibagi 4 tahun, satu desa hanya membangun 600 meter jalan desa.
Padahal desa butuh kiloan meter lagi.
Jadi perjalanan masih panjang dan bahkan negara yang maju pun masih dituntut untuk terus lebih berkembang.
Jadi yang paling penting pemberdayaan SDM ini harus dikuatkan sehingga SDM kita bisa mampu.
Satu perubahan yang ada untuk kebaikan, tidak tertinggal oleh pertumbuhan dunia.
Kemudian kecepatan dari desa-desa kita dalam melakukan satu juga bisa lebih cepat.
Birokrasi juga bisa dipangkas.
Nah, itu challenge yang paling besar buat kita.
Kalau itu udah set, saya yakin perubahan apa pun akan bisa diikuti dan Indonesia akan.
Penggunaan teknologi selama ini sudah dimanfaatkan dengan baik atau masih banyak yang harus
Karena kita konektivitas kan juga harus terus.

Dan Kementerian Dalam Negeri dalam administrasi desa memberikan aplikasi yang namanya Siskudes.
Kita juga libatkan e-commerce.
Sekarang kita udah mulai piloting di beberapa kabupaten untuk cashless villages.
Jadi membayar pakai QR code.
Kita kerjasama dengan LinkAja, dengan Bukalapak, dengan Dana, dengan Alibaba.
Jadi semua kita kasih peluang.
Jadi digital ini nggak bisa dihindari.
Karena digital ini bisa memangkas mata rantai yang bisa memberikan nilai tambah kepada masyarakat.
dan bisa menciptakan masyarakat baru bisa dimana saja
Dan mempermurah harga sehingga volumenya bisa lebih besar.
Ke depannya jadi desa akan menjadi istilahnya sumber-sumber inovasi, kreativitas, dan juga biasanya kalau kita ke desa banyak sekali yang kita bisa dapatkan ya.
Suatu desa itu bisa dari segi pemandangannya ini.
Bayangkan nih Mbak, ini selain sawah bisa dipakai untuk mountain bike.
Bisa dipakai untuk yoga.
Bisa dipakai untuk pilates.
Bisa dipakai untuk outbound.
Jadi opportunity-nya masih besar yang kita bisa tap lagi.
Jadi idealnya desa juga dikembangkan ya.
Setiap desa bisa dikembangkan jadi desa wisata juga kan sebenarnya.
Kalau masing-masing kelebihan keunggulan dari daerahnya itu bisa betul-betul kita bangun.
Terima kasih banyak.
Kasih, Mbak Desi.
Eko. Terima kasih atas promosinya untuk desa-desa di Indonesia.
ya dan kita berharap
Kita juga sangat senang apalagi kalau kita lihat suatu desa itu betul-betul menggunakan bukan saja aset atau kekayaan yang dimilikinya ya dari segi alamnya.
Tapi SDM-nya juga dikuras ya inovasinya, kreativitasnya sehingga bisa menciptakan suatu desa yang sangat menarik untuk dikunjungi.
Yang jelas bebas polusi.
Bebas polusi ya.
Kita bisa awet muda.
Jadi besok minggu depan bisa kerja lebih fresh lagi.
lebih produktif lagi

Sekarang tinggal di kota itu polusinya luar biasa.
Di sini bisa dikatakan polusinya hampir tidak ada.
Tapi perlu ya kita ketemu dengan satu lagi narasumber, yaitu Bupati dari Kabupaten Tabanan ini.
Untuk menanyakan lebih langsung ya bagaimana beliau ya membangun daerah ini sehingga menjadi salah satu daerah yang disebut sebagai shiny Tabanan.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Sekali lagi terima kasih, Pak Eko.
Sukses.
Tabanan sendiri kami berharap punya suatu impian ke depan petani Tabanan ini bisa menjadi entrepreneur.
Dan adanya Perusda yang menjadi holding dari 93 BUMDes ini diharapkan bisa menjadi bagian terdepan untuk menyalurkan produk-produk kita.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Desa Singin Selemadeg di Kecamatan Selemadeg, Kabupaten Tabanan.
Dan persisnya kita berada di Rice Mill di Desa Selemadeg dan seperti kita ketahui Tabanan ini merupakan lumbung ya untuk Bali.
Di sini sumber produksi beras.
Nah, saya sudah ditemani oleh Bupati Kabupaten Tabanan.
Yaitu Nyi Putu Eka Wiryastuti yang biasanya disebut sebagai Mbak Eka.
Mbak Eka ini terkenal sebagai seorang bupati yang tegas dan jago ya dalam mengimplementasikan semua kebijakan yang harus dilakukan di sini.
Dan seperti kita ketahui, dengan adanya dana desa yang sudah beberapa tahun ini dikucurkan.
Dan pasti ada kemajuan dan juga perkembangan, pertumbuhan.
Ada sentra sentra ekonomi dan sumber sumber ekonomi yang sedang dibangun.
Mungkin bisa dicerita, Mbak Eka.
Digunakan untuk apa apa saja dan bagaimana dampaknya terhadap pembangunan khususnya di Kabupaten Tabanan ini.
Jadi kebetulan perlu disampaikan buat Tabanan sendiri ada lumbung pangannya Bali, lumbung berasnya Bali.
Jadi kita memiliki banyak sawah di sini.
Nah, untuk dana desa sendiri betul-betul sangat bermanfaat bagi kami di Tabanan.
Khususnya bagaimana kami mempunyai impian bahwa pertanian Tabanan ini akan tetap lestari.
Artinya akan selamanya kita akan melihat sawah, terus masyarakatnya bangga menjadi petani.
Harus karena ini merupakan bagian dari keindahan di daerah. Dan mereka
Betul, indah banget.
Jadi sayang kalau misalnya kita tidak support petani ini dengan program-program pemerintah.
Salah satunya program dari Kementerian Desa.
Tentunya harapan ini akan jauh.
Nah, oleh karena itu kami sangat merasakan manfaatnya dan luar biasa.
Dan kita pun.
Salah satu penyerap anggaran desa terbaik nasional.
Baik nasional.
Betul, kemarin tahun lalu.
Dan ini merupakan salah satu daerah contoh ya untuk keberhasilan pembangunan desa.
Disebut. Desa.
Ya. Ini di Kabupaten Tabanan ada sekitar 133 desa dan katanya BUMDesnya juga sudah.
Sudah terbentuk 93 BUMDes.
Dan kita juga dibantu dari Kementerian Desa, salah satu programnya adalah BUMDes Bersama.
Yang digabungkan antara 10 desa menjadi satu.
Untuk memproduksi produk-produk unggulan dan memajukan pertanian kita.
Salah satunya ini nih, Right Smiling ini dibantu. Nah, ya
Nah, dengan dibangunnya ini pencacah ya, tempat pencacah ini. beras
Apa kira kira yang diharapkan baik dari segi peningkatan produksi dan juga pendapatan yang bisa didapatkan oleh petani yang ada di sini?
Tentunya dengan adanya rice milling pabrik ini kita akan dimudahkan dalam istilahnya harga ya.
Cost petani itu bisa lebih ringan.
Jadi kita tidak perlu bawa ke tempat lain.
Belum mobilisasinya dan sebagainya.
Dan ini juga bisa dimanfaatkan untuk bisnis ya.
Untuk menambah income BUMDes tadi.
Karena ini dikelola oleh BUMDes bersama tadi.
Dan sekarang pun sudah mempunyai customer tetap istilahnya.
Salah satunya adalah Perusda juga memakai ini.
Rice milling ini gitu.
Tapi ini bukan murni dari dana desa kan?
Pasti ada dana lain juga atau?
Dari Kementerian Desa.
dari kementerian desa
Desa, tapi untuk misalnya pemasaran dan lain sebagainya itu juga pasti ada investasi.
Yang diharapkan datang ya.
Dengan kerjasama dengan pihak-pihak siapa saja selama ini dalam pengelolaan dana desa ini?
Tapi juga untuk menyerap istilahnya investasi ke daerah ini.
Apa apa saja yang Iya, betul.
Jadi kita sendiri dengan dananya adanya dana desa ini kita kan berharap investasi yang lain juga ikut masuk.
Sehingga ada stimulan, ada rasa gotong royong bersama-sama.
Salah satunya adalah kami juga mengharapkan ada pihak ketiga yang membantu.
Di samping pemerintah sendiri.
Pemerintah pusat juga.
Kita juga ada beberapa CSR CSR juga ikut mendorong kemajuan di desa tentunya.
Salah satunya misalnya kayak permodalan kita dibantu oleh BNI.
Misalnya dari BRI seperti itu.
Jadi harus gotong royong memang.
Gak bisa sendiri.
Jadi akses terhadap dana itu semakin lama semakin dimudahkan ya.
Dengan adanya keterlibatan dari bank.
Nah, tadi khusus ada keinginan ya supaya setiap desa di Indonesia ini kan cukup banyak.
Apalagi di Tabanan ini istilahnya daerah pedesaan.
Harus memiliki inovasi dan menciptakan lapangan kerja dan juga sumber-sumber pendapatan yang lain.
Ini bagaimana khusus untuk kabupaten ini?
Iya, kalau kebetulan kalau di Tabanan sendiri kami berharap punya suatu impian ke depan petani Tabanan ini bisa menjadi entrepreneur.
Dan adanya Perusda yang menjadi holding dari 93 BUMDes ini diharapkan.
Bisa menjadi bagian terdepan untuk menyalurkan produk-produk kita.
Karena kita udah berproduksi 300 produk yang punya nilai added value.
Misalnya contoh beras merah, kita nggak berharap jual beras merah saja.
Sekarang kita udah punya scrub beras merah, teh beras merah, dan banyak produk-produk lainnya.
Seperti itu. Jadi produk-produk turunan.
Tapi ini kan semua kan harus dikemas secara profesional.
Harus ada.
Pasarnya harus ada.
Nah, ini selama ini.
Perusda yang kita memang.
Pusatkan untuk bisa mengembangkan bagaimana.
Karena petani kita kan nggak punya knowledge, nggak punya pengetahuan.
Nah, ditambah lagi pemerintah bisa mendorong mungkin pembibitannya lewat OPD terkait, dinas-dinas terkait.
Terus kita pengemasannya, kita pemasarannya.
Dan satu lagi, Perusda tidak boleh berutang kepada BUMDes membeli produk ini.
Jadi ya, itu penting.
Supaya menjaga cash flow.
Jadi gudang ini penuh dengan barang dan saya bilang kamu yang tugasnya sekarang memasarkan.
Nah, kita sudah ada 280 retail yang menyalurkan produk kita dan rencananya kita akan juga ekspor ke luar.
Selama ini kolaborasi kerjasama dengan ini kepala desa dan camat dan lain sebagainya itu bagaimana?
Karena biasanya kan kalau harus diminta berinovasi, melakukan sesuatu yang baru.
Mungkin ada ya resistensi atau harus berubah ya dalam pola pikir dan lain sebagainya itu.
Apakah ada tantangan seperti itu dari awal?
Kalau di Tabanan sih tidak ya.
Karena kita memang di Tabanan ini selalu mengedepankan komunikasi koordinasi yang secara personal.
Jadi tidak lebih kepada formalitas.
Karena kita berharap membangun daerah itu tidak bisa dari pemimpinnya saja, tapi dari mereka-mereka yang ada di desa.
Nah, bagaimana contoh leadershipnya yang diterapkan?
Oleh Mbak Eka? Iya, kita di samping kita juga punya forum.
Forum koordinasi untuk para kepala desa itu.
Kita juga sering memang bertatap.
kita juga sering menghadirkan
Kita juga sering urung rembuk.
Kita juga mulai dari kita kan ada musrenbang di desa gitu kan.
Kita mulai dari situ.
Jadi berjalan dengan baik.
Jadi kita punya visi misi itu memang kita tujuan kita itu apa ke depan bagaimana.
Itu kita memang selalu bicaranya tidak mono ya.
Dan selama ini komunikasi selama ini baik.
Jadi makanya saya rasa ini yang penting.
Kalau kita tidak pernah menyampaikannya, memulainya, dan memberikan pemahaman atau sosialisasi yang tepat.
Ya tidak akan pernah ketemu yang namanya penyampaian itu.
Jadi menurut kita di sini kenapa Tabanan bisa membuat program itu cepat lah.
Dianggap bisa cepat itu karena kita mengedepankan pola-pola komunikasi yang baik.
Ada target-target tertentu yang diinginkan dicapai, Mbak Eka?
Target sih nggak ada, cuman satu.
Bagaimana bisa membuat rakyat Tabanan makmur petaninya gitu aja.
Dan petaninya mau tidak mau mungkin 5-10 tahun dari sekarang kan harus bisa dikatakan harus menggunakan teknologi.
Harus inovatif, tidak bisa menjadi ya petani yang identik mungkin dengan keterbelakangan, kemiskinan dan lain sebagainya.
Berarti kan harus ada capacity building, penyuluhan.
Ya, rencana kita tahun depan di dana desa itu kita arahkan juga untuk capacity building.
SDM ya untuk skill.
Pak Menteri katakan jangan terlalu banyak infrastruktur nanti malah.
Harus diikuti dengan SDM juga.
Mereka harus inovatif, mereka harus menjadi visioner, mereka harus bisa mendorong.
Kalau cuma bupati aja nongkrongin maju ya, maju ya, kapan majunya gitu kan.
Dari bersama, dari akar rumput di bawah sampai bottom to up itu semua visinya sama, yakin.
Salah satu mungkin karena di sini daerahnya luar biasa cantik ya.
Ini kalau kita lihat kan dari segi sawahnya, keindahannya, udaranya begitu sejuk.
Ini menjadi desa wisata dan juga ekonomi wisata ini perlu digalakan.
Apa apa saja kira kira yang sudah dipikirkan lah ke depan untuk dikembangkan?
Kita ini sekarang sedang membangun banyak desa sih sebetulnya.
Kita sudah ada 22 desa wisata.
Dan kita harapkan desa-desa wisata ini mengedepankan produk kearifan lokal, sumber daya alamnya apa di situ.
Misalnya contoh Desa Angsri misalnya.
Kita punya hutan bambu. Nah, kita harapkan semua dari makanannya karena kita penghasil embung. Embung.
Embung itu kan dari bambu.
Itu juga sudah ekspor juga ke Cina dan kita harapkan produk-produk lokal ini diangkat termasuk kerajinannya apa.
Sehingga desa itu hidup.
Bagaimana masyarakat tuh bisa menjadi pelaku dan penikmat.
Sehingga kita bisa.
Mempertahankan keasrian dan kelestarian desa itu sendiri.
Termasuk kita juga ada yang namanya Nikosake, Mbak.
Likosake itu adalah salah satu contoh lima desa menjadi satu.
Itu mempunyai potensi-potensi yang berbeda.
Itu ada di Tabanan Barat.
Jadi kita harapkan ada keadilan pemerataan pembangunan.
Khususnya di bidang pariwisata ini tidak hanya di utara saja atau di timur saja.
Tapi di barat itu belum tersentuh.
Nah, di situ ada 5 desa dengan kelebihannya masing-masing.
Misalnya ada yang pusat kelapa, ada yang pusat salak, ada kopi dan sebagainya.
Itu kita akan bangun center point pariwisata di situ.
Dan kita kembangkan kulinernya, wisatanya.
Sehingga bisa berkembang ke depannya seperti itu.
Dan jumlah ini wisata atau turis baik domestik maupun internasional kan banyak sekali.
Tanah Lot sendiri sama semuanya lah ya.
Termasuk Tanah Lot mungkin udah 4 juta per tahun Tabanan.
Makanya kembali lagi, bagaimana ekonomi kerakyatan itu jangan keluar.
Jadi seperti teori saya berburu kebun binatang produk Bomda.
Eh, kamu jualan apa cemilan, bawa tuh di tiket Tanah Lot misalnya.
Itu yang kita lakukan sekarang, Mbak.
Jadi ibu-ibu kita sekarang sibuk buat kerupuk 5.000, 7.000 per hari.
Dari Perusda ini untuk dipasarkan ke turis-turis.
Tapi kan ingin investasi dari luar kan juga mau tidak mau kan perlu ditarik ya.
Supaya desa ini berkembang.
Tapi terasa peningkatan dari segi kesejahteraan ataupun pendapatan masyarakat di sini dari tahun ke tahun memang meningkat, Mbak.
Meningkat lah sepertinya ya.
Tapi pasti masih ada tantangan yang.
Dulu mungkin 40 juta ya per kapita.
Sekarang mungkin udah 65 ya, 65.
enam puluh lima juta atau tujuh puluh juta
Jadi ada lah.
Tapi kalau dari segi tantangan pasti banyak dong tantangan.
Tantangan kita.
yang harus dilakukan ke depan
Terus kedua tantangan kita adalah kembali lagi ingin menciptakan SDM-SDM yang unggul juga.
Karena seperti Pak Jokowi bilang, kalau jalan udah bagus, semua udah bagus.
Terus akhirnya SDM kita lambat.
Kan ini sulit.
Itu dia, bagaimana?
Karena ini kan inovasi itu sumbernya itu adalah kreativitas dan juga dari ya inovasi dari masyarakatnya itu sendiri.
Supaya membangkitkan, membangun spirit inovasi dan kreativitas itu?
Ya mesti dari leadernya mendorong.
Ya, dari bupati.
Dari leadernya.
Tapi bukan bupati saja.
Anggap artinya leadership itu kan tidak harus bupati.
Leadership itu adalah mereka-mereka yang ditokohkan.
Baik di pemerintahan atau baik di bidang politiknya atau di bidang adat budayanya.
Orang-orang siapa di desa yang membumi di situ.
Yang dipandang oleh masyarakatnya.
Mereka harus menjadi visioner.
Mereka harus bisa mendorong.
Kalau cuma bupati aja nongkrongin maju ya, maju ya.
Kapan majunya gitu kan.
Dari akar rumput di bawah sampai bottom to up itu semua visinya sama, yakin?
Definisinya itu apa dan mimpinya mungkin 5 tahun ke depan ya setelah dana desa selama 5 tahun ke depan ini digunakan.
Apa kira-kira yang ada di bayangan Mbak Eka?
Bersinar, tidak pernah redup gitu kan.
Nah, artinya minimal bisa menerangi diri sendiri.
Bisa menghangatkan rakyatnya.
Bisa memberikan kontribusi yang baik terhadap rakyat Tabanan.
Memberikan kesejahteraan bagi semua umat.
Jadi semua yang hidup di Tabanan ini bisa menjadi masyarakat yang mandiri.
Masyarakat yang maju.
Dan bisa menjadi generasi penerus gitu masalahnya.
Kita berharap tidak ada yang namanya stunting di Tabanan ya.
Terus bayi-bayi kurang gizi, bayi-bayinya sehat.
Ibu-ibunya ngerti makanan sehat itu seperti apa.
Orang beras merah diproduksi di Tabanan, kenapa nggak kasih babynya beras merah?
Misalnya seperti itu.
Jadi kebanggaan terhadap Tabanan harus ditumbuhkan.
Nah, setelah sayang dan bangga, saya harapkan masyarakat Tabanan membangun sendiri daerahnya.
Jadi fokus dari kita untuk kita.
Baik, Mbak Eka. Terima kasih banyak.
Bupati dari.
Kabupaten Tabanan yang sekarang namanya Shiny Tabanan.
Ini merupakan salah satu desa yang sukses ya mengembangkan dari segi inovasinya dan juga produk-produknya menjadi desa yang luar biasa majunya.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dan memang desa ya ini sangat penting dikelola dengan baik agar menjadi mandiri, inovatif, kreatif.
Sehingga ya seluruh masyarakat Indonesia juga bisa menjadi negara dan bangsa yang sangat sejahtera.
Karena Indonesia sendiri memiliki begitu banyak jumlah desanya.
Ada sekitar 74 ribu dan bayangkan kalau setiap desa itu memiliki pendapatannya sendiri, berinovasi, bisa mengentaskan kemiskinan dan meningkatkan kesejahteraan masyarakatnya.
Indonesia ini pasti akan menjadi lebih maju, lebih makmur.
Ya, sekali lagi demikian Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa Anda bisa menyaksikan acara ini juga di online kita cnnindonesia.com dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.

sampai jumpa bye bye
Serta tidak adanya makanan dan akses air bersih.
Reza Ramadan, Palu.
Tersambung melalui sambungan telepon dengan Lukman Aziz Kurniawan, GM Komunikasi ACT di Jakarta.
Selamat siang Pak Lukman.
Pak Lukman, kita lihat ada beberapa kiriman video yang menunjukkan tentang kelangkaan BBM di Palu dari tim ACT.
Sebenarnya seperti apa situasi yang saat itu dilihat oleh tim ACT yang di lapangan?
Baik, terima kasih.
Informasi yang kami terima dari para relawan kita di lapangan saat ini memang kondisinya di lapangan mengalami pemadaman listrik ya.
Kedua juga di lapangan sinyal sendiri sulit diperoleh akibat sejumlah tower yang juga mengalami kerusakan.
Yang ketiga juga seperti yang beredar di
Informasi di banyak video-video, baik di sosial media atau bahkan barusan tadi ditayangkan.
Memang terjadi kondisi yang sedikit mengalami kekisruhan, terutama aksi-aksi penjarahan oleh masyarakat ya.
Ya, memang kondisi ini terjadi karena kesulitan mereka mendapatkan pasokan makanan, bantuan, dan lain sebagainya.
Kendaraan-kendaraan tidak berjalan, tidak bisa berjalan karena tidak ada bahan bakar di sana.
Ya, seperti apa sebenarnya yang saat itu dilihat, apa yang didengar antara komunikasi pemilik ataupun juga pihak dari Pertamina dengan warga masyarakat di sana?
Apakah memang ada semacam pemaksaan begitu untuk perampasan BBM seperti yang ada di video atau bagaimana sebenarnya Pak Lukman?
Ya, kami dari tim relawan belum menerima informasi secara detail spesifik ya, bagaimana kondisi penjarahan atau perampasan itu terjadi. Gitu.
Kita dapat informasi memang bahwa memang terjadi kondisi kekisruhan tersebut akibat kelangkaan BBM maupun akibat dari kondisi kerusakan-kerusakan yang terjadi.
Berapa lama waktu itu tim Anda menyaksikan kondisi tersebut di lapangan, Pak Lukman?
Kalau menyaksikan secara langsung itu tidak spesifik kita tunggu terkait dengan kekisruhan itu.
Namun memang kondisi temuan di lapangan memang itu terjadi, bahkan toko-toko pun juga mengalami penjarahan, bukan hanya sebatas penjarahan BBM.
Apakah sampai saat ini Anda masih mendapatkan laporan tentang kejadian-kejadian tersebut dari tim Anda di lapangan, Pak Lukman?
Ya, sampai tadi pagi dalam meeting koordinasi kita masih mendapatkan laporan itu.
Seperti apa yang dilihat tadi pagi?
Ya, informasi tadi pagi dilaporkan memang masih ada penjarahan dan untuk toko-toko, makanan, bahan bangunan, bahkan termasuk di apa namanya.
Kantor-kantor ya yang ditinggalkan, gudang-gudang yang ditinggalkan itu dijarah, termasuk kontainer-kontainer juga mengalami penjarahan. Gitu.
Bisa lebih spesifik Pak Lukman, di daerah mana kemudian kejadian itu berlangsung?
Karena baru saja kita juga sudah mengkonfirmasi kepada Menteri Dalam Negeri bahwa kondisi tersebut sudah tidak berlangsung di sana.
Apakah Anda bisa menyebutkan daerah atau titik mana?
Kalau sampai saat ini saya belum gali informasi itu.
Sampai titik lokasinya di mana, hanya mendengarkan dari laporan yang disampaikan tim dari lapangan gitu.
Artinya memang tim Anda tidak melihat ada pihak keamanan seperti polisi mungkin atau ya yang mengawasi kawasan itu atau bagaimana?
Ini kondisi di lapangan itu semua pihak itu sedang fokus kepada evakuasi para korban ya.
Terutama korban meninggal yang tertimbun, yang terseret arus tsunami, itu semua sedang fokus evakuasi mereka.
Jadi memang keterbatasan personil yang ada itu juga menjadi kendala.
Kita sendiri di ACT sendiri saat ini ada sekitar 100 personil kita yang diterjunkan untuk tahap rescue ini.
Jadi arah kita lebih membantu para korban, tidak menyoroti masalah yang terjadi.
Di kasus-kasus kekisruhan penjarahan ini gitu.
Baik Pak Lukman, kita akan tunggu apakah kemudian ada update terbaru untuk mendapatkan titik di mana peristiwa peristiwa yang tadi Anda sebutkan itu terjadi.
Untuk bisa kita kembali konfirmasi kepada pihak terkait.
Terima kasih, Pak Lukman.